Silaturahmi sekaligus deklarasi kerjasama politik antara PDIP dan Hanura.
Turut dihadiri kedua ketua umum partai, Usman Sabtaodang dan Megawati Soekarno Putri.
Beserta sejumlah jajaran.
Oso menyatakan partainya telah konsisten sejak awal mendukung Ganjar dalam Pilpres 2024.
Dan tak menyinggung persoalan nama cawapres yang akan mendampingi Ganjar Pranowo.
Dalam menjalin kesepakatan kerjasama dengan PDIP.
Baca Pres Ganjar Pranowo yang turut hadir dalam agenda tersebut.
Mengapresiasi dukungan resmi Hanura terhadap dirinya.
Sebenarnya Hanura itu partai pertama setelah saya diumumkan Ibu Mega pada tanggal 21 pagi itu.
Sorenya Hanura, hanya memang beliau mau bekerja dulu, mengkonsolidasikan partainya dulu.
Dan akhirnya hari ini bisa bertemu, tentu ini energi yang bagus buat kami.
Karena selama bulan ini kami mengkonsolidasikan seluruh kekuatan.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut,
Sebelum deklarasi dilakukan, kedua ketua umum partai sempat membahas.
Soal pertemuan antara Oso dan Presiden Jokowi di Medan 20 Maret yang lalu dalam sebuah pertemuan tertutup.
Menurutnya, sejumlah poin strategis yang dihasilkan dari pertemuan antara Oso dan Jokowi tersebut.
Turut memantapkan langkah Hanura dan PDIP untuk memenangkan Ganjar dalam Pilpres 2024. Nah, justru pertemuan ini dalam momentum karena Bang Oso telah bertemu dengan
Presiden Jokowi. Sehingga tadi di dalam pertemuan yang sifatnya tertutup banyak disampaikan hal-hal yang strategis terkait dengan pertemuan Bang Oso dengan Presiden Jokowi. Justru setelah bertemu itu.
Semakin semangat untuk bergerak memenangkan Pak Ganjar Pranowo. Sekjen Hanura, Kodrat Syah mengamini.
Pertemuan antara Presiden Jokowi dan Ketua Umumnya Osman Sabta Odang di Medan 20 Agustus lalu.
Turut membahas sejumlah dinamika politik dan arah dukungan Presiden Jokowi dalam Pilpres 2024.
Namun ia membantah jika pertemuan tersebut menjadi momen bagi Hanura.
Untuk memantapkan dukungannya pada Ganjar Pranowo.
Karena menurutnya Hanura telah konsisten sejak awal menaruh dukungan pada Ganjar.
Begitu PDIP menyatakan mendukung Pak Ganjar.
Sorenya kita rapat Zoom dan langsung Partai Hanura menyatakan mendukung Pak Ganjar.
Yang dicalonkan oleh Partai PDIP.
Jadi pertemuan dengan presiden saya kira itu bukan karena itu.
Memang dari awal itu hanya penguatan.

pertemuan antara presiden jokowi dan ketua umum hanura
Osman Sabtaodang dan Sekjen Hanura.
Kodrat Syah juga menegaskan.
Tak ada satupun pihak yang bisa mengklaim mendapat dukungan dari Presiden Joko Widodo.
Ausirion Dholu, Ilham Aji, Jakarta.